Makasih, Pak, nggih. Saya cek, Pak, saya Dirlantas, Pak.
Semarang Demak Seksi 2.
Sepanjang 16 km.
Jalan tol ini sudah siap.
Secara teknis masuk operasi untuk dioperasikan.
Kami sudah siapkan perangkatnya termasuk.
Himbauan bagi masyarakat untuk besok.
Menggunakan jalan tol ini.
Agar tetap membawa e-money.
Untuk tapping sekali di gerbang
Namun masih gratis Rp0.
Dari Polda Jawa Tengah dan jajaran termasuk juga pengelola jalan tol.
Tentunya sudah siap.
Dan perhatikan manajemen istirahat.